Mau bicara sebentar.
Soal apaan tuh, Pi?
Kamu tahu sendiri kan?
Mami kamu tuh streng banget sama papi.
Jadi masalah Centini.
Gak usah lagi dihubung hubungkan sama papi.
Kemarin kan masalahnya.
Kamu sudah selamat dan balik lagi ke sini.
Saya nggak keberatan.
Untuk menerima kamu kembali bekerja di sini.
Kalau ada masalah apa-apa.
Atau kejadian aneh-aneh.
Maaf Centini sudah merepotkan Ibu.
Kita lupakan semuanya.
Kita nggak usah ungkit-ungkit lagi.
Iya nggak, Mi?
Tapi nggak ada lagi yang cari perkara aneh-aneh.
Ya kan, Pi?
Ingat tuh, Pi.
Kamu tenang aja ya.
Kamu kerja lagi di sini.
Yang benar ya.
Nggak usah takut lagi.
Soalnya papi udah janji ke mami.
Gak bakal bikin rusuh lagi sama kamu.
Papi udah jinak kok.
Yang harus diawasin dengan ketat.
Ya udah dong Mi.
Mulai besok kamu bekerja lagi di sini.
Sekarang kamu masuk kamar kamu.
Sudah menerima Centini untuk bekerja kembali di sini.
Mau bicara sebentar sama Papa.
Soal apaan tuh, Pi?
Kamu tahu sendiri kan?
Jadi masalah Centini.
Gak usah lagi dihubung hubungkan sama papi.
Kemarin kan masalahnya.
Gak bakal ngungkit yang udah-udah ya, Pi.
Cuman papi kan udah tua.
Ingat sama umur dong, Pi.
Pembantu kita sendiri.
Ngomong jangan keras-keras dong.
Papi sekarang udah insaf.
Papi udah tua.
Papi ingin jadi manusia yang.
Yang lebih bijaksana.
Bobby seneng banget denger papi ngomong kayak gitu.
Bener ya, Pi?
Kamu sendiri gimana?
Papi kepo banget urusan anak muda.
Kita kan udah fair fairan.
Kita udah buka-bukaan.
Kamu masih naksir dia nggak?
Kalau Bobby sekarang, Pi.
Dengan nilai yang bagus, Pi.
Mikirin skripsi, Pi.
Ini baru benar.
Iya dong, Pi.
Boleh masuk dulu.
Papi gak masuk.
Papi mau bikin teh dulu.
Oh, pasti mau minta bikinin sama Centini nih.
Enggak, bikin sendiri.
Jangan nuduh aja.

Masih aja usaha terus.
Tapi tenang aja.
Keputusan kan udah final.
Centini udah milih gue.
Satu buat gue.
Emang enak tua-tua keladi.
Udah tua aja gigit jari kan, Pi?
Aku mau kamu nikah sama aku nanti pas aku lulus kuliah, Tin.
Kamu mau nggak, Tin?
Centini orang kampung, Mas.
Kalau kita nyari pasangan tuh nggak ada orang kampung.
Gak ada orang bodoh, Tin.
Aku tahu kamu cuma tamatan SMP.
Aku tahu, Tin.
Tapi kamu punya kebaikan yang perempuan lain nggak punya, Tin.
Kamu mau gak nikah sama aku?
Jawab aku.
Kita ke penghulu yuk bang, baru bisa ayang-ayangan.
Aku iki mimpi apa ndak sih?
Mosok Mas Bobi seneng karo aku?
Sampai bela-belain kayak gitu.
Centini iki kan cuma pembantu.
Sedangkan Mas Bobi anaknya orang kaya.
Mas Bobi bisa dapat perempuan seperti apa saja.
Lah, kok sing dipilih aku?
Pembantu koyo.
Ini.
Yo alhamdulillah sih.
Paling iki zamane pembantu naik daun yo.
Soalnya sing dipilih aku.
Engkau bangun kesiangan, mimpi manis dulu.
Ah.
wah tin ini
Wah, Tini.
Pagi ini bikin sarapannya kok istimewa sekali ya?
Kebetulan Centini coba resep dari kampung Bapak Ibu.
Semoga Bapak sama Ibu suka nggih.
Wow, kalau bapak pasti suka.
Bapak ini juga masih keturunan orang kampung.
Jadi kalau cuma ngabisin ini sendirian.
Wah, masih sanggup.
Udah, nggak usah lebay.
Loh, kuliahnya pagi amat.
Eh, Tini bikin masakan istimewa. Kamu cobain, cepet cepet.
Tenang aja, Mi.
Centini udah bungkusin buat Bobby, buat bawa ke kampus.
Kebetulan tadi Mas Bobi di dapur, Pak.
Minta Centini untuk bungkusin makanan.
Tumben kamu rajin ke dapur kok.
Yaelah, Pi.
Kalau papi mau tahu menu sarapannya apaan.
Udah bilang aja mau lihat menu makanan.
Panjang-panjang banget jawabnya sih.
Bye.
sampai jumpa lagi